Ya, cerita pertama kita datang dari sebuah kampung di Sukabumi, Jawa Barat.
Namanya adalah Kampung Cipta Gelar.
Kampung ini dikenal sebagai penghasil padi terbaik se-Indonesia.
Dengan mempertahankan tradisi nenek moyang dan hidup dalam keharmonisan.
Kampung ini selalu menarik perhatian wisatawan.
Dan saya juga yakin nih, siapa pun yang pernah datang ke sana.
Pasti akan selalu merindukan suasana kampung halaman. Suasana sejuk dan udara yang begitu segar. Inilah yang Anda akan rasakan.
Kampung Ciptagelar. Terletak di ketinggian 1.200 meter di atas permukaan laut.
Kampung ini dikelilingi lembah pegunungan Halimun, Kecamatan Sukabumi, Jawa Barat. Yang menarik,
cara didalam sisi bertani itu karena mengingatkan kita pada orang tua dulu ya
Kampung. Tak heran jika tiap warga di kampung ini memiliki lumbung padi alias leuit. Padi sangat diagungkan oleh warga Ciptagelar. Mulai dari tradisi menanam hingga tradisi panen, warga pun memiliki ritual khusus sehingga
Beras pun menjadi berkah bagi warga kampung dan sekitar. Cara di dalam sisi bertani itu karena mengingatkan kita pada orang tua dulu ya. Kita pengen makan berarti kita harus berusaha. Berusaha itu salah satunya kita harus ikut serta dalam kegiatan.
Mulai dari mau kita mau menanam padi ya.
Namanya nyemai, kalau di sini istilahnya tebar.
Kita ikut tebar.
Seperti apa sih bentuk tebar?
Dari awal kita nggak tahu jadi tahu.
Itu kan merupakan ilmu.
Ilmu dan warisan yang dari leluhur kita sampai sekarang diturunkan pada.
Nah, tiap bulan Ramadan, warga kampung Ciptagelar punya tradisi unik.
Ada salikur, yakni tradisi memasak bagi para wanita.
Untuk menyediakan makanan usai terawih di hari ke-21 Ramadan.
Kemudian 5 likur di hari ke-25 Ramadan.
Dan salapan likur di hari ke-29 Ramadan.
Nah, selikur tuh.
Lima likur bikin apa?
Mau pisang, mau bikin kue, bikin apa aja.
29 nasi uduk.
Hampir setiap akhir pekan banyak wisatawan yang datang untuk belajar soal pertanian di kampung ini.
Hingga kini Kampung Adat Ciptagelar pun menjadi ikon tersendiri bagi Kabupaten Sukabumi.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.